Jenazah Pratu Fikeirat Uba Rumpaisum, anggota TNI yang gugur dalam kontak senjata dengan kelompok bersenjata di wilayah Banti, Distrik Tembagapura, Kabupaten Mimika, Papua, Selasa sore, tiba di rumah duka di Kota Sorong, Papua Barat.
Isak tangis keluarga mengiringi kedatangan jenazah. Jenazah Pratu Vicky Irat Uba Rumpaisum, anggota TNI dari
isyak tangis keluarga mengiringi kedatangan jenasa
Melihat peti jenazah anak kesembilannya yang selama ini selalu membantu perekonomian keluarga.
Jenazah salah satu penembak jitu di Batalion 751 Raider ini diterbangkan dari Timika menggunakan pesawat charter.
Rencananya, jenazah akan dimakamkan Rabu siang di Taman Makam Pahlawan Sorong.
Pihak keluarga masih menunggu kakak tertua Vicky yang bertugas di Merauke, Papua.
Jenazah almarhum diberangkatkan dari Timika dengan pesawat charter dari Kodam 17.
jenasa almarhum dimerangkatkan dari timika dengan pesawat charter dari kodam tujuh belas
Penyiapan-penyiapan di tempat kediaman, kemudian di rumah duka, kemudian besok rencananya kita akan makam.
Almarhum di TMP. Dia sudah diawetkan, ya mungkin cuma ada bekas tembakan di sini di mata, apa seperti di bagian kanan. Sebelah mana? Sobek ya? Ya, tidak mungkin lubang, ada lubang yang tertutup dengan terbakar. Di bagian kepala.
jenasa almarhum dimerangkatkan dari timika dengan pesawat charter dari kodam tujuh belas
jenasa almarhum dimerangkatkan dari timika dengan pesawat charter dari kodam tujuh belas
Pratu Vicky gugur dalam kontak senjata dengan kelompok bersenjata 1 April lalu di wilayah Banti, Distrik Tembagapura, Kabupaten Mimika, Papua.